Di tengah minimnya pasokan garam, Provinsi Jawa Timur mencetak prestasi dengan mengekspor bawang merah ke Thailand dan Singapura.
Ekspor ini sebagai bukti produktivitas petani lokal dan keyakinan Jawa Timur sebagai lumbung pangan dunia.
Kementerian Pertanian bekerja sama dengan dua pihak swasta di Jawa Timur kembali melakukan ekspor bawang merah ke Thailand dan Singapura.
Sebanyak 247,5 ton dengan nilai mencapai 4,7 miliar rupiah.
Sejak tahun 2016, Indonesia berhenti mengimpor bawang merah dan justru melakukan ekspor bawang merah ke sejumlah negara.
Ekspor bawang merah ini merupakan bentuk komitmen pemerintah untuk memotivasi produk pertanian lokal agar bisa bersaing di pasar luar negeri.
Sebelumnya di Brebes pada 18 Agustus 2017 lalu, Kementan juga melepas ekspor perdana bawang merah es ke Thailand.
Dan meningkatkan ekspor ke beberapa negara Asia seperti Vietnam, Taiwan, Malaysia.
Singapura, Timor Leste, dan negara lainnya.
Saat ini Kementerian Pertanian optimis mulai tahun 2017 volume ekspor bawang merah dapat bertambah dan mampu memperluas pasar luar negeri.
Rencananya ekspor bawang merah akan ditambah 10 kontainer lagi.
Tujuan Thailand dan Singapura pada bulan September mendatang.
Swasembada hortikultura yang telah dicapai ini akan terus dilanjutkan dengan harapan Indonesia bisa menjadi lumbung pangan dunia di tahun 2045 mendatang.